Sejak Kak Sofia meninggal, aku berjuang hidup sendirian.
Berpindah-pindah tempat tinggal.
Semua pekerjaan kasar pun aku jalani.
Bisa makan.
Jess, kamu adalah kebahagiaan Papa.
Setelah penderitaan panjang yang Papa jalani di masa muda Papa.
Lalu mengapa semuanya dibuat hancur oleh Mbak Rosa?
Apalagi yang Papa punya selain kamu.
Saya pamit mau ke kantor.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Apa teror-teror di rumah kamu masih lanjut?
Untuk masalah teror sih.
Cuman yang kemarin aja waktu mama dicekap ma.
Alhamdulillah belum ada lagi.
Tapi kami tetap waspada kok.
Kok nggak ada?
Kenapa dia keluar?
Ada apa?
Tadi papa mau cerita sama kamu dan Andin, tapi.
Kehamilan Andin udah besar.
Mendingan ngomong sama kamu aja.
Aku nggak mau Andin jadi ketakutan dan kepikiran.
Ya udah cerita ke saya aja, Pak.
Oh, itu papa.
Yang mengintai Papa di Coffee City. Anehnya.
Ini tahu nama papa.
Kenal.
Teror di rumah kamu ini. Papa menahan.
Gak mau ada.
Kepikiran.
Ngapain papa?
Enggak. Ngancem apa enggak? Enggak.
Dia nggak ngancam papa, dia cuma nanya aja nama papa.
Terus papa bilang, ya betul. Pada saat papa mau tanya dia siapa, dia pergi.
Ini kalau memang benar ada hubungan sama teror di sini, saya minta maaf ya, Pak ya.
Jadi merembet ke papa. Tapi kalau memang ada apa-apa, papa coba langsung cerita ke saya aja.
Kalau memang benar ini ada hubungannya kan siapa tahu itu bisa jadi petunjuk, Pak.
Itu pikiran Papa sih, moga-moga ini jadi petunjuk buat kita semua.
Jadi bisa kita selesaikan sama-sama.
Ya ampun, ternyata teror ini sudah berlanjut terus.
Dan sudah merambat sampai ke orang tua aku.
Ya udah, saya langsung berangkat kantor ya, Pak.
Papa dan Mama tolong hati-hati ya.
Tapi kalau memang nanti papa perlu pengawalan, saya akan kirim pengawalan.
Gak usah, gak usah. Kami bisa.
Udah, kamu juga jaga diri.
Kabarin papa kalau ada apa-apa ya.
Tadi aku cariin papa di dalam, tapi ternyata papa keluar dan lagi ngobrol sama Mas Al.
Papa diteror sekarang.
Enggak, papa nggak diteror.
Papa cuma ada orang yang ngeliatin papa aja.
Loh,
Surya, Andin kok ngobrolnya sambil berdiri?
Kan bisa duduk.
Ayo ajak papa kamu duduk dong.
Papa udah mulai diikutin sama orang di Coffee City.
Ada yang mengintai papa, orang yang gak dikenal.
Benar itu, Pak Surya.
Apa ada hubungannya dengan teror yang terjadi di keluarga ini ya?
Bener kok, tapi tadi saya udah ngomong sama Al juga.
Moga-moga sih nggak ada hubungannya.
Ya Allah, Pak Surya.
Saya benar-benar merasa nggak enak sekali sama Pak Surya.
Karena sebenarnya teror yang terjadi di keluarga ini mereka mengincar saya.
Saya yang jadi target.
Dan kalau sampai.
Pak Surya dan keluarga terkena masalah ini.
Ma, ini tuh bukan salah mama.
Bu Rosa gak perlu minta maaf.
Kita kan keluarga.
Yang pasti kita harus saling menjaga dan mengingatkan aja.
Iya, Pak Surya.
Din, Bu Rosa, Papa pamit dulu ya.
Salam buat Bu Sarah ya, Pak Surya.
Kalau ada apa-apa nanti papa kabarin aku.
Makasih udah dimasakin nasi goreng.
Bu Rosa.
Neng.

neneng tuh lagi memastikan
ada suster atau enggak

eh gak tau
kayaknya dia nyari siapa
neng kamu nyari siapa
Itu lagi mau mastiin ada suster apa enggak.
Soalnya nih ya, zamannya Neneng pelatihan di CIA.
Itu Neneng diajarkan untuk selalu waspada sama keadaan sekitar.
Terus kamu ngapain nyari suster?
Justru itu, kalau nggak ada suster, Neneng itu mau ngajak Jessy nengokin Elsa.
Kasian tahu dia kan gak ke taman hari ini.
Makanya kita jengukin yuk, kita ajak dia keluar.
Iya sih, boleh sih. Mumpung gak ada suster ya.
Kita keluar yuk.
Kamu pasti bosen kan di kamar terus?
Kita keluar aja.
Tapi saya takut nanti dimarahin sama sus.
Ya elah, Sa.
Nggak keluar dari sini.
Kita cuma keluar ke taman.
Biar kamu sehat terus bayinya juga sehat.
Kamu mirip banget sama Jessica kecil.
Foto ini gak cuma harus ada di rumah.
Tapi harus dipajang di kantor.